Setelah sejumlah negara tetangga terjadi lonjakan kasus atau gelombang kedua,
Sementara di Indonesia juga ada kenaikan kasus di beberapa provinsi.
Yang tadi sudah dijelaskan juga oleh Presiden Joko Widodo.
Sampai kemudian Presiden mewanti-wanti kepala daerah.
Untuk waspada ancaman gelombang kedua.
Seberapa nyata sebetulnya potensi gelombang kedua pandemi ini?
Dan bagaimana menutup celah ancaman tersebut?
Saya akan diskusikan pada malam hari ini dengan dua narasumber yang sudah bergabung.
Ada Pak Soni Hari Harmadi, Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas COVID-19.
Dan juga ada Bu Neti Prasetyani, anggota Komisi 9 DPR RI dari fraksi PKS.
Pak Soni, Bu Neti, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, baik. Alhamdulillah kabar sehat. Baik.
Saya akan ke Pak Soni dulu.
Kita membahas soal ancaman gelombang kedua.
Yang juga sudah diingatkan oleh Presiden Joko Widodo.
Tadi sebelumnya saya berbincang dengan Dubes Indonesia di Singapura.
Yang juga menjelaskan bagaimana kemudian terjadi lonjakan kasus di Singapura.
Meskipun angkanya tidak begitu besar.
Tapi untuk pemerintah Singapura itu relatif cukup tinggi.
Jadi Pak Soni, sebetulnya dari catatan Satgas,
Ancaman gelombang kedua ini seperti apa?
Apakah memang ini ancaman yang cukup nyata?
Melihat ada beberapa kasus kenaikan kasus yang terjadi.
Tadi Presiden sudah sampaikan beberapa provinsi cukup tajam lonjakannya.
Atau memang kita masih bisa paling tidak mengantisipasi sejak awal?
Ancaman gelombang kedua ini?
Ya, Bung Reinhard, terima kasih.
Jadi betul sekali apa yang diingatkan Bapak Presiden tadi.
Bahwa selalu ada ancaman gelombang kedua, gelombang ketiga, dan seterusnya.
Bahkan negara-negara maju di dunia pun.
Itu mengalami gelombang kedua dan ketiga seperti Inggris.
Perancis, Itali, dan seterusnya.
Lalu bagaimana dengan Indonesia?
Kalau kita perhatikan secara nasional.
Kondisinya masih baik.
Karena kasus aktif bisa kita tekan sampai di bawah 90 ribu.
Lalu kemudian juga kasus harian masih landai.
Tetapi melihat adanya beberapa provinsi yang mengalami lonjakan kasus.
Di mana misalkan Provinsi Riau itu mengalami gelombang kedua.
Provinsi Sumatera Barat mengalami gelombang kedua.
Jadi kalau kita lihat Sumatera secara keseluruhan itu mengalami lonjakan gelombang yang luar biasa.
Jadi ini menjadi sebuah peringatan bagi semua.
Bahwa ada potensi Indonesia mengalami gelombang kedua.
Kalau melihat dari apa yang terjadi di Pulau Sumatera tadi, kira-kira gitu.
Beberapa negara juga terjadi lonjakan kasus karena adanya mutasi varian baru.
Dan di provinsi-provinsi yang tadi Pak Soni sebutkan.
Juga terjadi lonjakan kasus karena varian baru.
Artinya varian baru ini menjadi satu hal yang perlu sangat diantisipasi.
Pak Soni, kalau kita tidak mau terjebak atau berhadapan langsung dengan gelombang kedua pandemi.
Betul bahwa informasinya di varian yang baru ini cenderung lebih menular.
Karena kan memang virus melakukan adaptasi ya.
Tetapi begini, kita kan tidak bisa mempengaruhi mutasi virus.
Yang bisa kita lakukan adalah melakukan pencegahan.
Nah, pencegahan itu mau mutasi virus varian seperti apa, tetap harus pakai masker, jaga jarak, cuci tangan.
Dan kita harus membatasi mobilitas.
Itu menjadi kunci utama karena bagaimanapun juga.
Virus ini menular melalui droplet dan juga kemudian aerosol.
Bisa kita hindari kalau orang itu memakai masker secara berkualitas.
Bu Neti, ada tanggapan dari peringatan yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo kepada kepala daerah?
Kepada semua masyarakat bahwa ancaman gelombang kedua di depan mata.

Sementara kita tahu juga ada kenaikan kasus yang terjadi di beberapa provinsi di Indonesia.
Ya, tentu saja catatan saya, Bung Reinhardt,
Yang pertama, ternyata kebijakan pelarangan mudik yang dinyatakan sebagai kebijakan politik negara.
Tidak cukup efektif ya menahan laju atau animo masyarakat ingin mudik dan merayakan Lebaran di kampung halamannya.
Itu yang pertama.
Karena kalau kita lihat dari data Kementerian Perhubungan,
Kurang lebih ada 1,3 1,5 juta ya warga yang mudik ke kampung halamannya.
itu yang pertama
Kemudian yang kedua, saya juga melihat bahwa apa yang disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Juga harus diikuti dengan kesiapsiagaan ya sistem dan kapasitas layanan kesehatan.
Karena tidak cukup kita hanya mengingatkan untuk berhati-hati tanpa kemudian diikuti dengan kesiapsiagaan.
Baik pemerintah pusat maupun pemerintah daerah tentu saja.
Untuk melakukan tanggung jawabnya, yaitu 3T.
Karena saya yakin interaksi sosial, kemudian pertemuan dilakukan oleh warga yang mudik.
Termasuk juga lalu lalangnya warga.
Ini tentu saja dengan yang disampaikan oleh Pak Soni berpotensi ya untuk memantik lonjakan kasus yang eksponensial.
Sehingga 3T ini tentu saja harus dilakukan secara masif oleh pemerintah, baik di warga yang baru pulang di kampung halamannya ya, pulang mudik, termasuk.
Pariwisata dan overkapasitas begitu. Nah, tentu ini juga harus dilakukan pemeriksaan secara cermat dan teliti. Kalau memang kita ingin melakukan.
Pencegahan dan kemudian juga melakukan surveillance baik di tengah masyarakat maupun ya saya juga ingin mengingatkan pemerintah bahwa varian baru ini juga tidak bisa dianggap sepele ya.
Tentu surveillance yang dilakukan di rumah sakit juga harus dilakukan oleh pemerintah.
Sehingga apa yang kemudian kita lakukan 3T ini ditambah dengan himbauan kepada masyarakat.
Ya, sejalan dengan kesiapsiagaan nakes, sarana prasarana kesehatan, layanan kesehatan.
Baik, Bu Neti, Anda melihat kesiapsiagaan pemerintah sudah maksimal belum?
Atau justru sebaliknya kalau kita menghadapi ancaman nyata gelombang kedua ini?
Ya, kalau kemarin kan kita membaca tuh.
Kemenkes sempat mengingatkan pemerintah daerah yang mengecilkan ya angka kasus positif COVID-nya di daerah masing-masing.

Tentu kita juga.
Ingin mengingatkan bahwa harus ada koordinasi yang antara pemerintah pusat dengan pemerintah daerah.
Dan jangan sampai trik-trik mengecilkan angka positif COVID ini sebagai cara untuk mendapatkan pujian.
Tapi sebetulnya berdampak sangat membahayakan begitu.
Bagaimana yang kemarin kita sudah dihujani dengan beberapa pelanggaran ya.
Ada mafia bandara.
Ada mafia swab antigen.
Bekas dan sebagainya.
Nah, saya juga tidak ingin bahwa pemerintah daerah tidak secara transparan membuka data ya.
Membuka data dari momentum mudik kemarin.
Nah, mudah mudahan pemerintah pusat juga melakukan ya upaya sinergi dengan pemerintah daerah.
Karena mana pun yang harus berhadapan dengan warga.
Menyediakan layanan kesehatan.
Kemudian pemeriksaan secara masif.
Termasuk juga penyediaan tempat tempat isolasi ini pemerintah daerah ya.
Pak Soni, ada tanggapan Pak apa yang tadi disampaikan oleh Bu Neti menyoroti juga soal misalnya kebijakan mudik.
Tapi kemudian juga di sisi lain publik atau masyarakat juga masih ada yang datang berkerumun ke tempat wisata.
Sampai soal persoalan data di daerah tadi itu.
Ya, jadi yang pertama sebetulnya larangan mudik atau peniadaan mudik sangat efektif di tanggal 6 sampai 17 Mei.
Tapi yang menjadi tantangan adalah beberapa angkutan itu justru mengalami kenaikan pada saat pralarangan.
Jadi menjelang tanggal 6 Mei itu terjadi kenaikan orang mudik ke daerahnya masing-masing.
Nah, ini kan arti memang belum sepenuhnya menjadi sebuah kesadaran masyarakat.
Peniadaan mudik itu sesungguhnya untuk melindungi kita semua, kesadaran untuk itu.
Lalu juga kalau kita perhatikan, memang kami sudah mengantisipasi sejak awal.
Dan sudah berkoordinasi dengan Satgas daerah bahwa peniadaan mudik ini.
Tentu akan berimplikasi terhadap potensi kenaikan mobilitas di lokal.
Jadi akan terjadi kenaikan mobilitas kemungkinan di tempat wisata, di restoran, di pusat perbelanjaan.
Ya, mal, pasar dan.
Oleh karenanya kami sudah mengingatkan teman-teman satgas daerah agar melakukan pengawasan yang lebih ketat di wilayah-wilayah tersebut.
Oke, jadi kalau kita bicara kembali soal ancaman gelombang kedua, oke itu nyata artinya ya.
Kita juga harus terus menerus mengantisipasi soal itu karena sejumlah negara sudah mengalami gelombang ancaman gelombang kedua.
Lalu skenario nya, worst skenario nya seperti apa, Pak Soni?
Yang kemudian juga sudah mungkin sudah diukur oleh Satgas jika kemudian ada terjadi kemungkinan yang paling buruk.
Kemudian bagaimana menutup celah potensi gelombang kedua itu?
Apakah dari sisi masyarakatnya atau kemudian juga dari kebijakannya dan pengawasan dari DPR bagaimana Bu Neti?
Tapi kita bahas di segmen berikutnya.
Kita break terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita masih membahas ancaman atau potensi gelombang kedua virus corona terjadi di Indonesia bersama dengan Pak Soni.
Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas COVID-19, dan juga Ibu Neti Prasetya.

Tadi kita sudah bahas banyak ya Pak Soni dan juga Bu Neti mengenai ancaman gelombang kedua.
Kemudian juga soal kebijakan-kebijakan yang diambil.
Oke, kalau kemudian kita tahu bahwa ancaman itu selalu ada di depan mata.
Terutama ketika ini sudah masuk ke teritori terdekat Indonesia, Singapura, Malaysia, misalnya Laos mungkin, dan juga Filipina.
Sudah masuk ke region wilayah Asia Tenggara.
Kalau begitu Pak Soni, apa worst case-nya atau worst skenario-nya yang kemudian memang sudah di.
Mungkin sudah diukur oleh Satgas kalau kemudian hal hal itu terjadi.
Ada ledakan yang juga mungkin diakibatkan oleh mutasi varian baru virus corona misalnya.
Ya, Bung Reinhardt. Yang pertama pertanyaannya, mungkinkah terjadi lonjakan kasus?
Sangat mungkin. Karena kita sudah melihat ada peningkatan mobilitas dan ada penurunan kepatuhan protokol kesehatan.
Nah, kemudian yang kedua kita juga melihat tren dari beberapa provinsi itu naik.
Kalau nggak salah ada 13 provinsi yang mengalami kenaikan kasus harian.
Lalu kemudian juga kalau kita perhatikan bagaimana sih kalau sampai terjadi hal tersebut.
Kita harus memitigasi ya, dampak dari apa yang sudah terjadi kemarin.
Kan kita tidak bisa kembali ke masa lalu, tetapi kita bisa mencegah terjadinya penularan secara masif.
Yang pertama sesuai arahan Bapak Presiden bahwa kita memperbanyak tes ya.
Terutama mereka yang melakukan mobilitas atau pergerakan.
Menginstruksikan seluruh pemerintah daerah agar tetap memantau pergerakan warganya.
Terutama dalam 1-2 minggu ke depan.
Karena memang pengalaman kita selalu setelah adanya libur panjang, setelah adanya peningkatan mobilitas,
Itu sampai 2 minggu kemudian baru terjadi lonjakan kasus.
Lalu kemudian Presiden juga, Pak Doni juga berkali-kali mengingatkan bahwa.
Kita harus memperkuat PPKM Mikro.
Kalau satu RT itu sudah dapat 5 rumah yang terkonfirmasi positif.
Maka RT tersebut harus di lockdown, semua tidak boleh keluar, tidak boleh ada aktivitas.
Nah, di level PPKM mikro itu masyarakatnya saling bergotong royong untuk mendukung mereka yang harus menjalani isolasi tadi.
Lalu kemudian kalau kita perhatikan juga ada kemungkinan lonjakan kasus.
Tetapi ada beberapa skenario.
Berarti harus menambah kapasitas rumah sakit.
Merubah.
kamar perawatan non COVID menjadi COVID dan seterusnya.
Itu sudah disiapkan oleh teman-teman di penanganan kesehatan termasuk oleh layanan kesehatan di Kemenkes.
Jadi sudah disiapkan skenario tersebut.
Tetapi Bung Reinhardt, kita harus paham.
Bahwa kalau terjadi lonjakannya secara drastis.
Itu bisa menyebabkan pelayanan kesehatan kita tidak mampu untuk menangani pasien secara bersamaan.
Karena rumah sakit tidak dirancang.
Untuk orang secara bersamaan sakit dan dirawat.
Oke, kalau tadi Pak Soni di awal mengatakan secara nasional kondisi kita masih baik.
Ini indikator itu dari mana, Pak Soni?
Apakah dari jumlah angka angka kasus yang terjadi?
Atau memang yang terjadi kenaikan itu masih terfokus di beberapa wilayah saja misalnya?
kalau kita perhatikan puncak dari kasus ini
Kalau kita perhatikan puncak dari kasus.
Harian kita itu terjadi pada awal Desember.
Puncak pertengahan November sampai awal Desember itu puncak kasus harian.
Tetapi puncak kasus aktif kita 176 ribu itu terjadi pada tanggal 5 Februari.
Dan kalau kita perhatikan sekarang dengan kasus aktif sekitar 87 ribu.
Artinya dalam 2,5 bulan terakhir kita berhasil menekan kasus aktif.
Dengan mendorong kesembuhan dan juga mencegah terjadinya penularan.
Positivity rate kita juga turun ya.
Nah, jadi itu menjadi indikator.
Terus kemudian beberapa provinsi di Jawa juga mengalami penurunan kasus aktif.
Nah, tetapi memang tadi seperti yang disampaikan oleh Pak Presiden,
Bahwa kasus aktif di beberapa provinsi di Sumatera itu justru melonjak.
Dan kalau kami perhatikan.
Satu pulau Sumatera itu lonjakannya memang sangat drastis.
Jadi cukup terjadi kenaikan tajam sejak akhir Maret ya, terutama awal April ya.
Sampai dengan menjelang Lebaran.
Itu kenaikannya luar biasa tinggi, cukup tinggi di Sumatera.
Oleh karenanya Presiden mengingatkan betul kepala daerah agar betul-betul memperhatikan hal ini.
Agar betul-betul melakukan upaya pencegahan.
Dan mendeteksi mereka yang positif COVID-19.
Melalui tes secara masif.
Bu Neti, sebagai Komisi 9.
Pandangan Anda bagaimana untuk menutup celah kemungkinan gelombang kedua virus corona terjadi di Indonesia?
Skenario tadi sudah dijelaskan juga oleh Pak Soni seperti apa.
Ya, saya memberikan catatan yang pertama.
Bahwa kita nggak boleh berpuas diri atau kemudian menganggap ini masih aman-aman saja.
Ada sejumlah masyarakat yang menyiasati kebijakan pelarangan mudik itu.
Dengan mengubah skema pulang kampung atau mudik tadi.
Jadi mengira hari-hari ini adalah hari-hari arus.
Justru sebaliknya, ada sejumlah masyarakat yang karena memang kemarin nggak bisa mudik ya.
Sampai 17 begitu.
Nah, mereka menyiasatinya setelah atau di luar tanggal itu.
Sebelum tanggal 6 saja kan sudah banyak yang curi start ya, Reinhardt.
Artinya memang kalau harus sampaikan.
Yang menjadi garda terdepan untuk pengendalian pandemi ini memang adalah perilaku masyarakat ya.
Kepatuhan, kedisiplinan masyarakat.
Nah, masalahnya kalau kita bicara tentang kepatuhan, ini banyak faktor yang mempengaruhi.
Salah satunya yang memang saya sempat tangkap dan saya catat itu pernyataan Pak Doni ya.
Pada saat rapat dengan Komisi 9.
Bahwa hampir semua masyarakat mengetahui atau mendengar adanya pandemi ini.
Jadi ini PR-nya Pak Soni sebetulnya.
Bagaimana kepala bidang perubahan perilaku ini kemudian bisa menawarkan sejumlah strategi.
Kenapa? Karena kalau kita bicara tentang kedisiplinan,
Tadi saya katakan ada banyak faktor yang mempengaruhi.
Salah satunya adalah konsistensi kebijakan pemerintah.
Nah, saat masyarakat melihat bahwa kebijakan yang dibuat oleh pemerintah ini inkonsisten.
Di saat itu pula lah masyarakat menganggap loh kenapa cuma kita yang diperketat.
Kemudian tenaga kerja asing masuk, kan begitu ya.
Nah, kemudian mudik dilarang, tapi kemudian ada wacana pariwisata dibuka.
Tempat-tempat keramaian juga diperbolehkan dan sebagainya.
Nah, menurut saya yang juga menjadi tantangan untuk bisa menekan lonjakan kedua.
Atau ya kita tidak menginginkan lah ya terjadinya tsunami seperti negara-negara tetangga kita.
Yaitu yang pertama adalah konsistensi dari kebijakan apa pun yang digulirkan oleh pemerintah.
Jadi jangan sampai ada kebijakan yang menegasikan satu sama lain.
Ada kebijakan yang kontradiktif ya. Nah, itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Kemudian yang dimaksud oleh pemerintah juga seharusnya dilakukan oleh aparat di lapangan.
Karena kalau saya lihat bahwa kebijakan pelarangan mudik ini tidak serta-merta.
Membuat pemeriksaan atau pengetatan pelarangan mudik ini berjalan dengan baik.
Saya perhatikan beberapa kali saya melakukan perjalanan dari Bandung ke Jakarta, Jakarta Bandung ya.
Untuk urusan rapat di DPR sebelum Idul Fitri atau kemarin ya.
Beberapa hari yang lalu ya, 3 hari yang lalu.
Itu ternyata agak aneh gitu.
Ketika kita lihat di bawah itu ada pengetatan, tapi kemudian jalan MBZ itu sudah dibuka gitu.
Ini catatan juga Pak Soni untuk pemerintah ya.
Jadi artinya kalau kita lihat ada ya, selain jalan tikus yang diakali oleh masyarakat.
Ada juga ketidakdisiplinan atau inkonsistensi aparat di lapangan ya dalam konteks pengetatan.
Nah, ini beberapa catatan saya.
Pak Soni boleh ditanggapi Pak, terakhir singkat bagaimana kemudian mengubah perilaku itu?
Tugasnya Pak Soni juga di Satgas.
Di tengah sorotan soal inkonsistensi kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah.
Ya, sebetulnya kan memang menangani pandemi ini butuh extra effort ya.
Karena memang seperti gas dan rem seperti yang disampaikan Bapak Presiden.
Tidak mudah dan semua negara belajar lah.
Di dalam menangani pandemi ini. Bahkan WHO sendiri juga seperti itu.
Nah, terus kemudian memang begini, perubahan perilaku ini menjadi ujung tombak dalam artian.
Upaya kita itu harus kita selesaikan di hulu.
Ya, mencegah orang jangan sampai tertular.
Membangun ketahanan kesehatan masyarakat.
Masyarakat mampu untuk melakukan upaya upaya pencegahan secara mandiri.
Pakai masker, menjaga jarak, dan sebagainya.
Nah, ini sangat dipengaruhi oleh dua hal.
Yang pertama oleh pengetahuan.
Dan masyarakat Indonesia sekarang pengetahuannya sudah sangat tinggi tentang 3M.
Tapi yang kedua dipengaruhi juga oleh motivasi.
Dan motivasi ini juga sangat dipengaruhi oleh pandemi.
Fatigue selama 1 tahun lebih.
Lalu kemudian berita hoax ya, berita hoax itu bisa melemahkan masyarakat.
Dan kemudian persepsi terhadap kebijakan yang mungkin beragam.
Nah, padahal pemerintah dalam hal ini Satgas juga sudah.
Terus menerus mensosialisasikan kebijakan kepada masyarakat.
Apa sih maksud dari kebijakan ini.
Sehingga masyarakat memiliki kesadaran untuk mengikuti apa yang sudah digariskan oleh pemerintah.
Kemudian melakukan upaya-upaya pencegahan secara mandiri.
Karena disiplinan kolektif ini jauh lebih penting pada sekedar kedisiplinan individual.
Oke, baik. Tentu kita berharap tidak terjadi gelombang kedua di Indonesia.
Tapi juga di saat yang sama kita mengantisipasi soal itu.
Soal kebijakan yang konsisten dan juga kedisiplinan dari masyarakat yang terus menerus harus kita ingatkan.
Mudah-mudahan apa yang kita khawatirkan tidak terjadi, yaitu gelombang kedua.
Bu Neti dan juga Pak Soni.
Tapi sekali lagi mari kita akan pantau bersama bagaimana kondisi ke depan dan kebijakan serta kedisiplinan masyarakat seperti apa.
Terima kasih banyak Pak Soni, Bu Neti.
Terima kasih untuk waktunya sudah berbagi bersama dengan kami pada malam hari ini.
Sehat selalu, selamat malam.
Usai jeda kami akan segera kembali dengan informasi seperti apa kelanjutan laporan 75 pegawai KPK yang tidak lolos tes wawasan kebangsaan terhadap dugaan maladministrasi yang dilakukan oleh pimpinan KPK.
Newscast akan segera kembali.